Kita ke sorotan lain, saudara, seorang pensiunan BUMN di Pekanbaru Riau ditemukan tewas bersimbah darah di dalam rumahnya.
Diduga menjadi korban perampokan.
Warga di perumahan Manggala di Jalan Bunga Inem, Kecamatan Tuah Madani, Pekanbaru Riau dihebohkan dengan penemuan mayat.
Korban bernama Saiwan usia 68 tahun diduga menjadi korban perampokan.
Saat ditemukan, jasad korban bersimbah darah dan tergeletak di dalam rumah akibat luka pada bagian kepala.
Diduga korban telah meninggal sejak 2 hari lalu karena sempat berkomunikasi dengan salah seorang anaknya.
Dari hasil penyelidikan polisi, diketahui satu unit mobil milik korban dinyatakan hilang dan diduga korban dirampok sebelum dibunuh.
Berani nggak kau ngawani abang hidupkan lampu? Berani bang katanya.
Pergilah kami berdua sama si itu. Adik-adik ini pun nampak.
Tapi begitu belum nyampe, dia udah ngintip dari jendela itu.
Katanya udah nampak ada darah, aku belum tahu.
Jadi kami ada inisiatif lah manggil Pak RT karena.